Menuntaskan tugas-tugas dan program-programnya, bisa soft landing.
Jadi selalu dianggap sesuatu yang perlu mendapatkan atensi dan dikawal adalah ketika landing dan take off.
Nah, seperti estafet kepemimpinan nasional, ada saatnya landing, ada take off kembali.
Nah, tugas Demokrat walaupun tadi 8 bulan, sama-sama kita kawal agar pemerintahan Presiden.
Bisa menuntaskan tugas-tugas dan program-programnya, bisa soft landing.
Tapi sekaligus mempersiapkan agar take off berikutnya dan 5 tahun berikutnya pemerintahan juga semakin sukses.
Insya Allah Bapak Prabowo Subianto jika pada saatnya nanti secara resmi telah ditetapkan sebagai Presiden Republik Indonesia.
Tahun depan Demokrat.
Ada di fase-fase yang penting ini.
Nah, kemudian ada yang bertanya, mengapa di ATR BPN?
Tentu bagi kita, kita bersyukur masuk ke pemerintahan dan sebagai seorang prajurit warga negara yang baik.
Mendapatkan tugas misi dari presidennya.
Harus dijalankan sepenuh hati.
Dan hanya ada kata siap.
Saya siap menjalankan, dan ternyata ini juga baru 2 minggu sebetulnya.
Jadi saya masih terus belanja masalah, masih terus.
Memetakan apa saja yang menjadi isu.
Sesuai dengan tugas pokok, fungsi, dan peran dari kementerian.
ATR dan BPN, Agraria dan Tata Ruang, Badan Pertanahan Nasional, bukan pertahanan.
Agak serimpet-serimpet kadang-kadang kita.
Tadi saya baru menghadiri intermezzo sedikit, ada launching dari namanya Indo-Pacific Strategic Intelligence.
Sebuah think tank di Perpustakaan Nasional.
Dan saya diminta untuk memberikan sambutan berbicara tentang pertahanan tadi.
Nah, saya katakan, apa tidak salah undang panitia? Saya ini pertanahan bukan pertahanan.
Ternyata tidak, karena mereka melihat saya juga tidak asing dengan isu-isu pertahanan selama ini.
Tahun di militer juga cukup membekali kita tentang isu-isu tersebut.